Enam orang, lima di antaranya anak di bawah umur.
Diamankan petugas gabungan Satreskrim Polresta Pontianak.
Dan Komisi Perlindungan dan Pengawasan Anak Daerah.
Atau KPPAD Kalimantan Barat pada Selasa pagi.
Di sebuah hotel di Jalan Setiabudi, Pontianak.
Diduga mereka terlibat dalam prostitusi online.
Penggerebekan dilakukan petugas setelah adanya laporan dari orang tua.
Yang anaknya tak kunjung pulang ke rumah.
Anak-anak ini sebenarnya sudah berapa hari, Bu, di kawasan ini?
Dari yang 3 orang sudah 4 kali.
Yang satu dewasa, 5 anak di bawah umur.
Apa yang menjadi penekanan di KPAD sendiri terhadap anak-anak ini?
Pengawasan orang tua tentunya.
Bagaimana orang tua tetap melakukan pengawasan kepada anak-anak mereka.
Anak-anak yang terlibat prostitusi online melalui jaringan aplikasi media sosial ini.
Akan dibina di Pusat Layanan Anak Terpadu Dinas Sosial Pontianak.
Sementara polisi masih mengembangkan kasus dugaan keterlibatan anak-anak.
Terlebih, sampai saat ini belum ada satupun mucikari yang berhasil diungkap.
Pada pukul 9.30 kami lakukan pengecekan terhadap salah satu kamar.
Dan ditemukan ada 6 orang di dalamnya.
Laki-laki, 2 perempuan.
Dan hasil saat ini yang kami peroleh menurut keterangan dari yang bersangkutan.
Salah satunya sudah berumur dewasa dan limanya anak di bawah umur.
Kurang lebih seperti itu.
Dan saat ini kami sedang melakukan pendalaman apakah memang ini ada dugaan prostitusi online.
Saat ini keenamnya masih menjalani pemeriksaan intensif di unit PPA Satreskrim Polresta Pontianak.
Polisi meminta pengelola penginapan atau hotel agar lebih selektif.
Untuk menyewakan kamar bagi tamu agar anak-anak mendapat perlindungan yang semestinya. Berawal dari